Terus mengenai rencana penerimaan uang atau hadiah yang dapat dinilai dengan uang yang akan dibagikan ke anggota Komisi 2, apa saudara tahu?
Sehubungan dengan reses.
Tidak, maka saya ceritakan tadi, di mana saya dikonfrontir oleh Pak Novel di ruangan itu dengan Bu Miriam Yani itu.
Saya baru tahu kemudian dari cerita penyidik saat itu setiap mau reses ada bagi-bagi uang.
Mungkin karena sikap saya dari awal sudah menolak, bisa jadi itu tidak di-deliver ke saya kalau ada.
Tapi sepengetahuan saudara sampai saat ini, apa ada dari Komisi 2 itu yang menerima? Setidaknya.
Setidaknya sampai hari ini tidak ada yang mengaku ke saya, Bu.
Saya bacanya di media saja. Sekarang saya ikuti di media saja.
Apa yang terjadi sebenarnya? Karena tidak ada yang mengaku kepada saya.